Mungkin dia tidak mau dikenal.
Memangnya kamu suka cari muka?
Loh, kok jadi aku?
Kita cari sungai yuk.
Perut aku mules.
Cari aja sana sendiri kamu.
Kan aku sudah berjanji, Farida.
Cepat, tangkap monyet kecil itu.
Kliwon. Wah, terima kasih ya, Kliwon.
Kamu emang sahabat sejatiku.
Siluman monyet itu sakti juga.
Usir, usir, si Farida.
Sekarang kalian berdua sudah aman.
Mungkin dia tidak mau dikenal.
Memangnya kamu suka cari muka?
Loh, kok jadi aku?
Perut aku mules.
Cari aja sana sendiri kamu.
Loh, kok gitu?
Kan aku sudah berjanji, Farida.
Bakal menemani kamu ke mana pun kamu pergi.
Aku mana tega melihat kamu sendiri.
Nanti kalau ada apa-apa bagaimana?
Aku kan gini-gini bisa melindungi kamu, ya toh?
Majikanku. Ayo Kerungsung, kita cari tahu lewat masuk Benggala. Ayo. Ini pasti kerjaan Mak Lampir jadi-jadian itu.
Bahkan untuk masuk ke rumah sendiri pun aku tidak bisa.
Bagaimana ini, Lampir?
Danyang-danyang Donggala ingsun.
Matek aji kaca benggala.
Rep sirep parewanganku dedemit.
Siapa yang berani masuk ke sini tanpa seizinku?
Ah, ternyata kamu masih penasaran juga.
Aku akan menjawab rasa penasaranmu itu sekarang juga.
Aku akan menghabisinya.
Aku benar-benar akan menghabisinya, Kerungsung.
Berani kamu mengaku sebagai Mak Lampir asli.
Padahal kekuatanmu sungguh tidak ada.
Ini mataku yang rusak atau Mak Lampir memang ada dua?
Benar-benar sulit dipercaya.
Besar juga nyalimu.
Cepat kamu menyerah.
Aku akan menghabisimu, Mak Lampir palsu.
Kamulah yang palsu.
Siapakah di antara kalian yang asli atau yang palsu?
Aku yang asli.
Ini benar-benar sulit dipercaya.
Kamu tidak usah bingung.
Dialah Mak Lampir palsu.
Jika dia Mak Lampir asli.
Dia pasti tidak akan mudah dikalahkan oleh tongkat sakti.
Dia hanyalah Mak Lampir jadi-jadian.
Yang sudah berbuat lancang dengan menyerupai aku.
Akulah sejatinya Mak Lampir.
Dan aku akan membuktikan.
Kalau akulah Mak Lampir yang asli.
Hanya segitu kemampuanmu.
Aku akan menghancurkan tubuhmu.
Kali ini kamu tidak akan bisa mengalahkan senjata andalanku.
Makan cambuk ikan pari pemberian.
Gusti Roro Kidul berani kau palsukan.
Kesalahanmu sungguh tidak terampuni.
Aku tidak akan mengampunimu.
Karena sudah berani meniruku, Lampir.
Tidak mungkin dia memiliki senjata.
Yang sama denganku.
Ah! Ah!
Seumur hidup aku baru tahu ada kejadian seperti ini.
Ada dua mak lampir mempunyai.
Kekuatan yang sama.
Bahkan senjatanya pun sama.